Ratusan warga berdesakan dan saling dorong berebut sembako gratis.
Penyaluran sembako bagi warga miskin di kantor Kelurahan Polewali diwarnai kericuhan.
Ratusan warga yang sudah berdatangan sejak pagi langsung berebut saat panitia mulai membuka ruang penyaluran sembako.
Sejumlah anak-anak terhimpit di antara antrian.
Kegiatan ini rutin digelar menjelang Hari Raya Idul Fitri oleh kelompok Majelis Taklim.
Panitia menyiapkan sedikitnya 500 kupon untuk ditukarkan dengan paket sembako.